Dinas Pemadam Kebakaran Provinsi DKI Jakarta melakukan penyemprotan disinfektan ke seluruh area gedung Balai Kota.
Hal ini usai Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan menyatakan diri positif terpapar COVID-19.
Semula, penyemprotan disinfektan dilakukan secara rutin satu minggu sekali.
Akan tetapi dengan dinyatakan positifnya gubernur dan wakil gubernur terpapar COVID-19,
Maka Biro Umum Pemerintah Provinsi DKI Jakarta meminta penyemprotan dilakukan selama 3 hari berturut-turut.
Penyemprotan disinfektan dilakukan oleh 150 personil petugas damkar dari suku dinas yang ada di seluruh DKI Jakarta.
Para petugas mulai melakukan penyemprotan sekitar pukul 5 sore waktu Indonesia Barat.
Untuk melaksanakan sterilisasi di gedung Balai Kota. Itu biasanya kita laksanakan setiap hari Jumat sore.
Tadi siang kita dapat perintah dari pimpinan untuk melaksanakan hari ini selama 3 hari.
Dari hari Selasa, Rebo, dan Kamis, gitu Pak.
Semua area gedung balai kota.
Dari Balai Agung sampai Gedung G ini, Pak ya?
Pokoknya yang di area gedung balai kota semua kita semprot.